Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin meminta agar Majelis Hakim memanggil sejumlah menteri untuk jadi saksi sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sejauh mana, saudara, kualitas saksi atau ahli dapat memengaruhi hasil dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi?
Kita bahas malam hari ini, saudara, nanti akan bergabung bersama kami ada tim hukum Anies Muhaimin, Heru Widodo.
Kemudian juga saat ini sudah bergabung melalui sambungan Zoom ada tim hukum Prabowo Gibran Habibur Rahman.
Dan juga ada pengajar hukum pemilu Universitas Indonesia Titi Anggraini.
Mbak Titi, Bung Habib, selamat malam, sehat selalu.
Baik, ini sepertinya masih termute ya suaranya.
Saya ingin ke Mbak Titi dulu. Mbak Titi, bagaimana Anda melihat menteri jadi saksi? Ini memang perlu?
Ya, jadi saksi itu kan memang tergantung pada apakah dia
Diajukan atau tidak dan dia mau atau tidak.
Pada dasarnya saksi ahli itu diajukan oleh pemohon, termohon, pihak terkait begitu ya.
Dan itu bergantung pada saksinya mau atau tidak.
Tapi ada di dalam peraturan MK nomor 4 tahun 2023, selain saksi yang diajukan oleh para pihak.
Mahkamah Konstitusi apabila dianggap relevan dan perlu.
Itu juga bisa menghadirkan saksi dan ahli di luar yang diajukan oleh.
Para pemohon, para pihak ya, pemohon, termohon, dan juga pihak terkait.
Jadi kalau saksi dan ahli ya itu bergantung pada para pihak.
Siapa yang mereka mau hadirkan untuk memperkuat dalil dalil yang ada di dalam keterangan mereka.
Begitu, atau di dalam permohonan jawaban yang mereka buat.
Jadi sepenuhnya ya itu bergantung pada para pihak.
Kecuali kalau mahkamah yang menganggap perlu untuk menghadirkan di luar siapa yang dihadirkan.
Oke, tapi Mbak Titi begini, melihat Anda sudah tentu mendengar dan menonton.
Apa dalil yang disampaikan oleh 01 dan 02? Apakah memang perlu hadir menteri dalam persidangan ini?
Ya, saya kira kalau melihat apa permohonan yang disampaikan oleh para pihak ya.
Sebagian besar permohonan itu mendalilkan misalnya soal politisasi bansos.
Dan juga menerangkan bahwa bansos yang dibagikan itu dalam rangka kepentingan elektoral.
Ada hal yang kemudian menyangkut.
Insentif ya kepada salah satu pihak.
Yang memanggil untuk melihat misalnya seperti apa.
Bansos itu sendiri, seperti apa perencanaannya, implementasinya,
Yang membagikan dan seterusnya. Kalau
Di lapangan ada bukti bukti bahwa itu memang memiliki pesan pesan elektoral.
Saya kira kan itu yang harus dibuktikan oleh para pemohon dengan menghadirkan saksi saksi lain yang lebih relevan.
Baik, saya ingin ke Mas Heru karena sudah bergabung nih Mas Heru malam hari ini.
Jadi ini terkait dengan permintaan soal dihadirkannya menteri dalam sengketa Pilpres di MK ini.
Ini tim hukum dari 02, Pak Otto mengatakan bahwa ini tidak perlu, ini tidak relevan begitu. Bagaimana Anda menilai argumen itu?
Yang pertama begini, ada dua pintu masuk ya. Menteri memberikan keterangan di persidangan perselisihan hasil pemilu presiden.
Pertama, pasal 2 ayat 2. Jadi selain para pihak, selain pemohon, termohon, pihak terkait,
Dan Bawaslu sebagai pemberi keterangan, ada juga pihak lain.
Sebagai pemberi keterangan. Nah, pemberi keterangan ini dibuka pintunya.
Bisa atas inisiatif mahkamah memanggil atau permintaan pihak yang membutuhkan.
Yang merasa perlu itu dihadirkan.
Kemudian yang kedua adalah saksi lain sebagaimana disampaikan oleh Mbak Titi di pasal 51 Undang-Undang PMK nomor 4 2023.
Nah, itu saksi lain yang dihadirkan itu atas permintaan mahkamah.
Nah, dua pintu ini nampaknya ketika kami menyampaikan.
Kami merespon apa yang disampaikan oleh Ketua Mahkamah Konstitusi sekaligus Ketua Majelis.
Ketika menyatakan bahwa nanti ketika hadir para pihak nggak boleh bertanya.
Artinya itu dihadirkan sebagai pemberi keterangan.
Dan apakah ini pernah terjadi di dalam praktek?
Sekali lagi pernah saya sampaikan, Mbak, pernah dalam satu perselisihan hasil pemilihan serentak.
Kabupaten Nabire, ada perbedaan soal jumlah penduduk dan soal DPT.
DPT 178, jumlah penduduk 130 ribu.
Mahkamah memanggil Kementerian Dalam Negeri.
Sekalipun Pak Pihak nggak boleh bertanya, tapi ketika ada keterangan mengenai jumlah penduduk, clear bahwa kemudian itu dikabulkan oleh mahkamah.
Dan ini ketika dalam konteks permintaan menghadirkan Menteri Sosial dan Menteri Keuangan.
Ketika disampaikan ada sesuatu yang janggal, ya itu sesuai yang kami harapkan.
Oke, jadi Anda menganggap bahwa memang itu relevan begitu hadirkan menteri ini?
Iya, sangat relevan supaya hal-hal yang dipandang sebagai suatu pelanggaran bisa diklarifikasi.
Kalau memang melanggar itu diluruskan.
Supaya ke depan penyelenggaraan penyelenggaraan pemilu nanti 2009 November.
Itu akan ada hajatan pemilu kada serentak ya secara nasional pertama kali di Indonesia.
Dalam sejarah itu bisa diluruskan.
Nggak ada lagi penggunaan penggunaan anggaran negara untuk kepentingan elektoral gitu.
Oke, baik, saya ingin ke Bung Habib dulu dari tim hukum 02 ini.
Ini kan dari TKN ini menolak ya untuk menteri dipanggil.
Karena memang, apakah memang karena tidak perlu kehadiran menteri di sidang?
Atau mungkin ada kekhawatiran jangan-jangan mobilisasi bansos itu bisa terbukti nih.
Ketika misalnya menteri dihadirkan dalam persidangan?
Ya, pertama yang disampaikan oleh Pak Otto Hasibuan, ya bukan menolak tetapi mempertanyakan relevansi.
Karena kalau kita bicara apa namanya perselisihan hasil pemilihan umum ya, PHPU.
Sebagaimana diatur konstitusi dan didelegasikan di Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Undang Undang Mahkamah Konstitusi, PHPU itu objeknya adalah.
Sengketa hasil, bukan proses. Kenapa?
Karena desain undang undang kita yang namanya proses ini.
Berbagai bentuk dugaan pelanggaran, termasuk dugaan misalnya penggunaan fasilitas negara.
Untuk menguntungkan atau merugikan paslon itu penyelesaiannya di Bawaslu.
Apakah melalui pelaporan dugaan pelanggaran ataukah melalui sengketa proses.
Nah, karena itu disampaikan tidak relevan.
Namun secara umum jika memang kita ingin bicara soal pemanfaatan bansos.
Desain ya penggunaan bansos untuk kepentingan salah satu paslon, ya kita siap aja buka bukaan.
Kami tidak ada gentar sedikit pun para menteri ya, atau bahkan lebih banyak kalau perlu.
Bukan hanya dua menteri tersebut, perlu juga dihadirkan misalnya pejabat pejabat dari Badan Intelijen Negara.
Karena terungkap dan terbukti dalam proses ya pernah ada.
PJ Bupati Sorong yang menandatangani fakta integritas untuk memenangkan paslon tertentu.
Ya kan, ada beberapa PJ kepala daerah juga sudah terbukti ya mendapatkan hukuman karena ketidak netralan.
Nah, hal hal seperti itu kan nggak ada masalah ya.
Karena kan posisi kami di persidangan ini kan hanya sebagai pihak terkait.
Beban pembuktian terbesar itu ada pada pemohon ya.
Azas berlaku umum bahwa barang siapa yang mendalilkan maka merekalah yang memiliki beban pembuktiannya.
Silahkan saja dihadirkan kalau memang ini ya kami nggak ada masalah.
Sekali lagi perlu ditegaskan bahwa dalam konteks kompetensi ya Mahkamah Konstitusi ini adalah.
Oke, baik. Saya tahan di sana, Bung Habib. Saya ingin ke Mbak Titi.
Mbak Titi, ini sebenarnya untuk membuktikan, ini kan kalau kita baca dalil-dalil dari mereka ini kan ingin membuktikan bahwa ada dalam electoral process itu.
Itu terjadi kecurangan begitu yang kemudian membuat terjadi kemenangan pada 02.
Saksi atau ahli yang bagaimana yang dibutuhkan untuk bisa membuktikan itu?
Iya, kalau kita baca permohonan nomor 1 dan nomor 3, mayoritas itu kan tidak bicara.
Soal angka suara yang ditetapkan oleh KPU ya, tetapi menyoroti angka suara itu dihasilkan dari proses yang seperti apa begitu.
Nah, yang didalilkan itu kan ada beberapa hal, mulai dari keabsahan pencalonan, lalu yang kedua soal politisasi sumber daya negara untuk kepentingan.
Yang memberikan manfaat atau insentif berdampak pada kemenangan salah satu calon, lalu politisasi perangkat desa.
Profesionalitas dan integritas penyelenggara pemilu.
Nah, terkait dengan politisasi sumber daya negara yaitu bansos, yang harus dihadirkan menurut saya adalah pihak-pihak yang mengetahui bahwa desain bansos itu.
Memang tidak sejalan dengan tujuan yang memang dikehendaki, tetapi di dalam prosesnya ada muatan-muatan politik pragmatis atau politik praktis yang dilekatkan pada bansos itu.
Nah, itu yang harus bisa dibuktikan di persidangan termasuk.

Jadi sebenarnya penggunaan bansos sendiri itu tanpa mengubah preferensi pemilih sudah bermasalah.
Kalau dia memang bisa dibuktikan ada muatan muatan politik elektoral di dalamnya.
Nah, masalah pilihan pemilih itu memang kan di bilik suara. Tetapi ketika sumber daya negara digunakan tidak pada semestinya atau ada muatan-muatan politik elektoral, itu saja sudah salah.
Nah, kemudian ketika dia cakupan dari program tersebut, misalnya secara jumlah pemilih dan lain sebagainya, cakupannya itu signifikan terhadap perolehan suara.
Itu juga bisa kemudian menjadi salah satu hal yang memperkuat dalil yang disampaikan oleh pihak.
Mas Heru, ini sebenarnya nanti Timnas Amin ini akan membawa berapa saksi dan ahli?
Kabarnya ada 12 saksi dan 7 ahli ya, itu siapa saja itu?
Di ayat 2 disebutkan mahkamah juga bisa membuat amar putusan yang lain selain itu.
Itu yang bisa untuk menjangkau pelanggaran pelanggaran secara kualitatif. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, bahwa pembuktian ini tidak semata mata bertumpu pada saksi.
Bahkan saksi itu adalah di urutan di dalam hukum acara itu, saksi bukan urutan pertama.
Alat bukti yang pertama adalah surat atau dokumen.
Jadi keterangan yang disampaikan atau permohonan yang disampaikan oleh pemohon, kemudian jawaban KPU dan keterangan pihak terkait.
Itu di dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi merupakan suatu alat bukti.
Dan kalau tidak dibantah, itu menjadi sesuatu yang benar.
Nah, saksi itu baru yang ketiga.
Nah, kemudian menjawab pertanyaan berapa yang akan dihadirkan, kami sudah merencanakan menghadirkan 19 menggunakan kuota itu secara maksimal.
Atau sebaliknya, masih dalam proses dimusawarakan.
Tapi kan besok ya sudah dihadirkan ya.
Besok dihadirkan karena kesempatannya hanya satu kali.
Kemudian besok baru pemohon perkara nomor 2.
Kalau dari TKN, dari Prabowo Gibran ini, Bung Habib, kira-kira akan seperti apa komposisi
Ya, sebelum menyampaikan soal komposisi ya, tentu kami ingin menegaskan bahwa berdasarkan
Ketentuan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 yang memang diamanatkan, dimandatkan.
Oleh pasal 22E ayat 6 bahwa ketentuan mengenai pemilihan umum lebih lanjut.
Diatur oleh undang-undang, maka kami hakul yakin majelis.
Domain dari masalah yang kita perbincangkan hari ini bukanlah di Mahkamah Konstitusi sejatinya.
Tetapi di Bawaslu karena buku keempat ya pasal 454 dan seterusnya jelas.
Ada pengaturan tentang pelanggaran pemilu, di antaranya pasal 547 soal adanya aparatur sipil negara.
Penyelenggara negara yang bisa dihukum kalau melakukan perbuatan yang menguntungkan.
Atau merugikan pasangan calon. Jadi tidak ada kekosongan hukum.
Ya, sehingga sudah jelas ya kalau kita bilang hukum harus progresif, hukum harus membuat terobosan.
Agar semua masalah bisa diselesaikan secara hukum. Hukum kita sudah sangat progresif sejak tahun 2017 ya.
Soal berapa orang saksi saat ini terus kami rumuskan, malam ini kami rapat.
Dan nanti pada saatnya akan kami informasikan kepada publik.
Baik, terima kasih Bung Habibur Rahman, tim hukum Prabowo Gibran, Mas Heru Widodo.
Tim hukum dari Anies Mohaimin dan juga
Mbak Titi Anggraini, pengajar hukum pemilu Universitas Indonesia.
Terima kasih sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia Malam, sehat selalu.